Stasiun kereta cepat Halim ini merupakan stasiun penghubung antara Jakarta dan Bandung.
Diharapkan dari stasiun Halim ini akan terintegrasi dengan moda transportasi seperti LRT, Transjakarta, dan juga Tol Jakarta Cikampek.
Pembangunan 4 stasiun perlintasan kereta api cepat Jakarta-Bandung dikebut.
Agar target rencana diresmikan pada Agustus mendatang.
Empat stasiun dari Jakarta hingga Bandung, yakni Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan juga Stasiun Tegalluar di Kabupaten Bandung.
Corporate Communication Manager PT Kereta Cepat Indonesia Cina atau KCIC, Emir Monti mengatakan,
Dalam waktu dekat, kereta cepat Jakarta-Bandung akan menjalani uji coba atau tes komisioning.
Tahap awal untuk memastikan kesiapan sarana dan prasarana yang telah dibangun.
Bahkan manajemen terus melakukan tes uji seperti kesinyalan, jalur,
wc dan juga uji ujian yang telah dibangun
Termasuk persiapan stasiun penghubung di 4 lokasi seperti di Stasiun Kereta Api Cepat Halim.
Terdiri atas 3 lantai, lantai pertama untuk lalu lintas keluar masuk penumpang,
Lantai 2, ruang tunggu serta area komersial dan lantai 3 sebagai area peron.
Para pekerja proyek tampak menuntaskan tahap pembangunan Stasiun Halim baik di lantai 1, lantai 2 maupun peron.
Target yang kami terima adalah 18 Agustus.
Diresmikan oleh Pak Jokowi.
Nanti teknisnya seperti apa akan terus kami koordinasikan dengan kementerian terkait.
Saat ini masih dalam pembahasan dengan Kementerian Perhubungan berapa tarif yang akan ditawarkan kepada masyarakat.
Saat ini pembangunan sudah berjalan lancar ya.
Cuman sekarang yang sedang kita kejar, kita pastikan adalah pengujian ini.
Karena tahapannya kita harus memastikan keselamatan dan keamanan nanti operasional KCB.
Karena akan melayani masyarakat.
Stasiun Halim merupakan salah satu stasiun integrasi dengan LRT Jabotabek.
Transjakarta, Transjakarta Cikampek.
Nantinya para penumpang KCJB bisa menaiki LRT sebelum atau setelah mereka melakukan perjalanan dari atau ke Bandung.
Stasiun Kereta Cepat Halim dan Stasiun LRT Jabotabek Halim dihubungkan dengan sebuah skybridge atau jembatan yang terdapat di lantai 2.
Adapun pembangunan ini sudah dimulai sejak tahun 2019 lalu.
Jarak antara stasiun KA Cepat Halim dengan Karawang berjarak sekitar 41 km.
Dengan waktu tempuh diperkirakan sekitar kurang lebih 10 menit perjalanan.
Dalam waktu dekat, KCJB akan bersama Kemenhub melakukan tes komisioning.
Sebagai sarana mendapatkan sertifikasi kelayakan kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Kereta cepat bisa meluncur hingga kecepatan maksimal 350 km per jam.
Waktu tempuh 36 hingga 45 menit sudah termasuk waktu berhenti di stasiun.
Jarak lintasan dari Jakarta hingga Bandung mencapai 142,3 km.
Tim Liputan CNN Indonesia.